Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya memberikan denda tilang hingga 1,5 juta rupiah.
Kepada wanita pengendara sepeda motor yang nekat masuk jalan tol dan viral di media sosial.
Pengendara motor yang masuk jalan tol di kawasan Jakarta Utara ini viral di media sosial.
Wanita ini terlihat memasuki gerbang tol menggunakan kartu pembayaran.
Setelah gerbang tol terbuka, pengendara motor melaju di jalan tol Pluit menuju arah Jakarta Utara.
Polisi akhirnya berhasil mendapatkan identitas wanita ini.
Dari hasil pemeriksaan, wanita berinisial B ini mengaku hanya mengikuti aplikasi yang ada di telepon genggamnya.
Ia tak menyangka jika harus masuk jalan tol.
Polisi memberi denda tilang hingga 1,5 juta rupiah dengan dikenakan dua pasal berbeda.
Yakni melanggar marka jalan dan tak memiliki SIM.
Tetapi di sini tetap pelanggaran, ada dua pelanggaran yang kita kenakan ya pada bersangkutan.
Yang pertama adalah pelanggaran rambu lalu lintas.
Karena memang kita ketahui di jalan tol itu memang dilarang untuk kendaraan, ada rambu lalu lintas untuk roda 2 tidak boleh.
Kemudian yang kedua, setelah kita lakukan pemeriksaan, yang bersangkutan juga tidak memiliki SIM.